Maafin ya, Bang ya. Kalau lo ngerasa bersalah lo mau nolongin gue, cepetan lo. Sekarang ke rumah si
Susan, mumpung dia belum nikah sama si Adam. Lo klarifikasi tuh, lo jelasin semuanya. Ya Allah.
Bang, mau nikah. Itu nggak bener banget tuh, Bang. Kudu dibatalin tuh, Bang. Ya Allah, Bang. Pahit amat ya, Bang, hidup Abang.
Saya nikahkan Adam bin Ahmad. Lah, Non, ayo cepetan, penghulunya nungguin.
Lin, kok kayaknya gue ragu sih untuk langsungin pernikahan ini. Gue nggak yakin kalau gue bisa.
Nikah sama Adam.
Ragu. Non, perlu digantiin kagak?
Selamat datang. Iya, makasih ya. Iya, makasih. Silakan, silakan. Iya, makasih. Bu, iya makasih ya. Aku Dede datang juga, Bu. Iya, silakan, silakan. Iya.
Silakan, silakan.
Susan lama benar.
Bentar lagi.
Sabar aja dulu, namanya juga lagi dandan biar cantik, biar semeriwing. Ya.
Ya Adam udah ngebet, Pak, mau kawin.
Waalaikumsalam, Pak. Apa kabar?
Gimana, Mulai saja acaranya Udah siap, Bapak tinggal langsung duduk aja situ, Pak. Bentar lagi.
Tuh, lihat. Penghulunya udah datang, tenang aja.
Buset. Pak, Adam mau kawin tuh sama Susan, bukan sama penghulu.
Ya sabar dikit, kek.
terpulih sama netong dulu
Iya kan? Udah sabar tunggu dulu. Iya. Hujan gerimis Aceh.
Ikan asin diasinin.
Ada tamu ya?
Lah, lapan di sini gua.
Ngapa jadi di sono?
Ada tamu ya?
Lah, kesono lagi.
Gue yang salah apa dia ya?
Perasaan gue di Amerika di sini dia nyautnya di situ.
Kalau di Amerika mah.
Salah lagi ya.
Nah, pan bener kalau begini mah, Bu.
Sedah, Nyak jadi bingung.
Ya Allah, ibu buta ya?
Agak nyambung, duel sumbang dong.
Tuli dan telinga.
Jadi lata dan buta.
Rame tuh, Bu.
Lah banyak elu, Neng, ngomongnya.
No, lagi di dalam.
Dia kagak mau ke dokter, Neng.
Bu, Bang Ramji digigit angkot.
Aduh, ya saya tahu, Bu.
Bang Ramzi habis kecelakaan, saya tahu.
Ya udah, masuk aja, Neng. Kagak apa-apa.
Anggap rumah sendiri ya, Bu.
Anggap aja rumah sendiri ya, Neng.
Kak Abang, apa sih dilipet-lipet, Bang?
Udah kayak lepet.
Saya mau nengokin abang kemari.
Abang kesian banget ya.
Ini gara-gara lo tahu, gue jadi ketabrak.
Maafin ya, Bang ya.
Kalau lo ngerasa bersalah lo mau nolongin gue.
Sekarang ke rumah si Susan.
Mumpung dia belum nikah sama si Adam.
Lo klarifikasi tuh, lo jelasin semuanya.
Ya Allah, Bang. Mau nikah?
Itu nggak bener banget tuh, Bang.
Kudu dibatalin tuh, Bang.
Ya Allah, Bang, pahit amat ya, Bang, hidup Abang.
Saya nikahkan Adam bin Ahmad.
Dengan Susan binti Wisnu Wijaya.
Dengan mas kawin seperangkat perhiasan.
Dan seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikahnya Susan binti Wisnu Wijaya.
Pernikahannya kudu di stop.
Kesianan Bang Ramji, Mbak Susan.
Mbak ketipu, Mbak. Ya Allah.
Itu tuh dia orang tuh nyuruh saya bohongin Mbak.
Saya disuruh pura-pura jadi bininya Bang Ramzi, Mbak.
Dasar lu penipu kelas kakap. Mbak.
Saya disuruh tuh, Mbak, begitu, Mbak.
Biar Mbak benci sama Mama sama Ramji.
Enggak, dia bohong.
Gue gak kenal sama dia, bener.
Yeay, apaan lu, Bang, yang datang ke kantor gue?
Kamu kenal sama dia?
Lah, gue kenal banget, Bang.
Disuruh mendingan jangan jadi pelacur.
Kerja sama gue aja, bohongin ini, ini, ini.
Gue digaji gede katanya gitu.
Bener-bener gua kena sama dia, sumpah deh.
Lo jangan sembarangan kalau ngomong ya. Siapa lo?
Lu yang dateng, Bang, tuh lu mbayain gua.
Mendingan kerja sama gue gajinya gede.
Jangan pakai begitu lu, Bang, jadi orang.
Gini caranya. Gini caranya.
Supaya aku benci sama Ramzi.
Dengan mempermainkan aku, dengan menyuruh dia.
Sayang, dengerin jempol ya.
Di ngarang tuh gak di ngarang.
Jangan percaya, Mbak. Ya.
Sekarang Ramji di mana?
Anjingnya no di rumah habis kecelakaan.
Baby Ramzi.
Susan! Susan! Aduh, minggir lu, Blau. Awas lu. Dasar ini. Susan! Susan, mau ke mana?
Kawin. Ah, enggak, Susan nggak mau.
Susan. Ya, gua demen dah kok kayak gini dah. Derita dalam hidupku pahit. Semuanya bubar.
Jangan ladenin dia. Ini penipu nih orang nih. Hah? Lu.
Nipu lagi, minta perhatian lagi sama orang.
Hah? Eh, kamu Lina, suruh bubar.
Lu masuk semua ke atas. Dasar.
Dadang, udah kagak perlu nangis. Gimana?
Pokoknya sekarang juga gue harus ketemuin Baby Ramzi.
Mendingan kita kawin aja yuk.
Keluar dong. Pokoknya Susan udah tahu.
Emang si Adam itu penipu.
Susan gak suka sama dia.
Tapi kok badannya.
Bukan tabrakan, ditabrak malah. Ji.
Maafin Susan ya.
Susan suka sama Ramzi.
Gimana kalau misalkan sekarang
Ramzi jadi calon pasangan suaminya Susan.
Gimana? Mau nggak?
Aku juga pengen sih.
Pasti dia nggak setuju.
Siapa bilang gue gak setuju?
Gue setuju banget.
Udah, Ramji, lo kawin aja sama Susan anak gue, ya.
Daripada kawin sama si Adam.
Jadi nggak karuan anak gue.
Gue yakin nih lo berdua jadi bahagia.
Sakitku akan sembuh.
Kita beneran bakal kawin. Iya.